Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay.
Jadi tadi pulang sekolah, anak-anak dijemput sama teman suami Mira. Katanya mereka mau diantar.
Ketemu sama suami Mira. Tapi harusnya sekarang mereka udah pulang ke rumah. Tapi Mira cek mereka nggak.
Ada. Gue nggak nyangka, Mir. Anak-anak yang udah gue sayang banget, ternyata anak yang selama ini.
Lo cari. Berat banget. Am, gue lihat tadi lo dianterin ya sama bapak lu. Kayak anak kecil aja.
Ah, memangnya nggak boleh aku dianterin sama om sama tante aku? Om sama tante, lu gak punya orang tua?
Ibu aku udah meninggal. Mungkin pas malu masih hidup, lu gak pernah diajarin baik ya? Makanya lu.
Banget kayak gini. Kamu boleh ngehina aku, tapi kamu nggak boleh ngehina ibu aku.
Astagfirullahaladzim, harusnya aku gak marah begini.
Maafin aku ya teman-teman. Aku jadi marah. Emang Iman tuh pantasnya dimarahin. Tapi aku tetap salah.
Yuk, kita mulai aja belajar ngajinya.
Kenapa ya? Pas gue udah sayang banget sama Ilham sama Indah.
Gue harus tahu siapa ibu mereka sebenarnya.
Ya Allah, gue harus gimana nih sekarang?
Mira, Mira lo kenapa? Ya Allah.
Duduk sini, yuk, yuk, yuk. Cerita, cerita. Cerita, cerita deh. Cerita.
Lu ada apaan? Cerita sama gue.
Mira mau buru-buru pulang ke kampung, Jess.
Jakarta ternyata bukan kota yang cocok buat Mira.
Suami Mira janji kalau Mira pulang ke Lampung, dia akan ngembaliin anak-anak.
Itu mah bener-bener ya tuh laki ya.
Kelewatan. Itu sama aja dia ngancam lu.
Gue bener-bener gak tega ya.
Ngelihat Ilham yang terus-terusan nahan kangen ke emaknya.
Gue juga gak tega.
Dengar Mira yang sedih mulu.
Kayaknya gak usah ditelepon deh ngomongnya.
Mendingan langsung aja gue ketemuin si Mira.
Pak, kok Bapak nggak bilang sama saya Bapak mau ke sini?
Iya, sengaja. Saya mau ngajakin makan siang.
Sekarang kan Gilang udah tinggal di rumah Mas Firman.
Dan tadi saya udah keburu janji sama Mas Firman kalau saya bakal nemenin Gilang setelah atau sebelum jam kerja saya, Pak.
Ya, setidaknya lumayan bisa ngobatin sedikit rasa kangen saya sama Indah dan Ilham.
Dan kamu mau ngasih tahu hal ini ke saya.
Yaudah kalau gitu makasih ya, Pak.
Iya, sama-sama. Ini saya kalau telat makan masnya kambuh nih.
Ya udah kalau gitu Bapak makan dong.
Kan saya ngajakin kamu makan siang barusan.
Temenin saya makan siang.
Waalaikumsalam. Hai, Mas.
Aku coba telepon Mas Firman, handphonenya nggak diangkat-angkat.
Udah deh sayang.
Kita lebih baik laporin Firman ke polisi.
Supaya dia besok-besok nggak seenaknya aja ngomong seperti itu.
Untuk apa kita laporin ke polisi, Mas?
Aku maunya Mas Yuda itu coba.
Bujuk Mas Firman supaya Gilang dibawa ke sini lagi.
Aduh sayang, bagaimana mungkin aku bisa ngebujuk dia?
Untuk ngelihat mukaku aja nih.
Firman mungkin juga udah males dia.
Akhir-akhir ini kok sikap Mas Yuda berubah ya?
Dulu kayaknya Mas Yuda bisa bijaksana menyikapi segala hal.
Sekarang kok jadi negative thinking gini sih?
Mungkin aku lagi stres, depresi, urusan kerjaan.
Tapi yang jelas masalah Gilang koma.
Mas Raffi makin membenci aku.
Sekarang Firman ikut-ikutan.
Tekanannya makin gede.
Aku ngerti perasaan Mas Yuda.
Tapi aku nggak yakin kalau Mbak Mira bersalah, Mas.
Aku tadi pagi ketemu sama Mbak Mira.
Dari situ aku bisa yakin, Mas.
Kalau Mbak Mira ini orang yang baik.
Ya, terserah kamu, sayang.
Aku kan udah pernah nyampein sama kamu.
Kalau Mira itu pintar sekali membolak-balikan fakta.
Lydia juga menyatakan hal yang sama.
Tapi semua kembali ke kamu.
Kamu bagaimana pendapatnya?
Aku harus cari cara yang lebih halus lagi.
Supaya Rianti ini lebih percaya sama aku.
Dan makin membenci Mira.
Jadi tadi pulang sekolah, anak-anak dijemput sama teman suami Mira.
Katanya mereka mau diantar ketemu sama suami Mira.
Tapi harusnya sekarang mereka udah pulang ke rumah.
Tapi Mira cek mereka.
gue gak nyangka mir
Ternyata anak yang selama ini lo cari.
Berat banget yang harus gue hadepin.
Tapi juga gue gak mau lihat lu terus-terusan sedih sih, Mir.
Ya Allah, mesti gimana nih?
Mira, kamu hari ini gak usah ke rumah, gak apa-apa.
Pembantu saya udah datang dan sekarang Gilang sudah ada temennya.
Serius banget sih.
Ya, maaf Pak.
Kenapa tiba-tiba perasaan aku jadi gak nyaman ya saat lihat Mira bahagia sama Mas Raffi?
Mir, ada yang mau saya sampaikan ke kamu.
Kalau sekarang saya udah yakin banget.
Yakin apa, Pak?
Kalau habis makan ini, sekarang maag saya udah gak kambuh lagi.
Ada yang nempel.
contohnya kadang itu miram gue fu right
biasa biasanya itu deu pilih pas dengan kakak saya
kybun disitu locknya istriku habit
apa yang kasih dia